Sementara dari Lamongan, polisi kembali menggerebek sebuah rumah industri miras jenis arak Senin siang.
Dari penggerebekan ini petugas berhasil mengamankan lebih dari 1.000 liter arak baceman siap edar.
Polres Lamongan kembali melakukan penggerebekan rumah industri arak di Desa Sukolilo, Kecamatan Sukodadi, Kabupaten Lamongan.
Di lokasi ini petugas berhasil menemukan lebih dari 1.000 liter baceman arak siap edar yang disimpan di tong-tong besar.
Polisi juga menemukan bahan baku tempat penyulingan arak yang disimpan di dalam drum besar.
Produksi arak tersebut tergolong skala besar yang rencananya akan diedarkan di wilayah Lamongan, Gresik, dan Bojonegoro, serta Tuban.
Petugas juga berhasil meringkus tersangka yang berdali baru 2 minggu memproduksi arak miras yang diproses secara tradisional tersebut.
Di mana arak produksi menghasilkan Rp600.000 setiap transaksi dalam 200 liternya.
Butuh waktu berapa lama, Mbak?
Lepas aja. Proses pembuatan butuh waktu berapa lama, Mbak? Satu minggu.
Terus ini sudah jadi?
Belajar dari mana, Mbak? Mbak, dijual ke mana biasanya?
Penggerebekan ini sendiri bermula dari informasi warga yang belakangan mencurigai adanya bau tak sedap yang muncul dari dalam rumah tersangka.
Informasi dari warga bahwa ada bau tak sedap yang mendekati bau arak.
Maka dari anggota menyelidiki, ternyata setelah dilakukan penggeledahan, ditemukan adanya rumah produksi miras.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat pasal 137 Undang-Undang tentang Pangan dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara dan denda 10 miliar rupiah.
Miftahul Arief, Lamongan.
Iya, karena nggak ada yang menghidupi ya. Kita beralih ke Surabaya, seorang penghuni apartemen EduCity di kawasan Mulyorejo ditemukan tewas di kamarnya.
Korban ditemukan dalam kondisi luka penuh sayatan pada bagian perut dan dada.
Penghuni apartemen Edu City.
Kecamatan Mulyorejo, Surabaya, Senin siang digegerkan dengan tewasnya seorang pria warga Jakarta Pusat di kamarnya di lantai 17.
Korban ditemukan dalam kondisi bersimbah darah dengan sejumlah luka di dada dan perut.
Diduga korban tewas karena dibunuh.
Belum diketahui pasti pelaku pembunuhan.
Namun polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dengan mengumpulkan bukti rekaman CCTV maupun sidik jari dan keterangan sejumlah saksi.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara, petugas berhasil menyita sejumlah barang bukti berupa pisau dapur.
Besi sepanjang 1 meter, kain pel, dan tas milik korban.
Usai dievakuasi, korban kemudian dibawa ke ruang jenazah RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.